Di Jakarta ada sejumlah kafe tematik berkonsep unik yang terinspirasi dari kartun, film, hingga game.
Salah satunya kafe dengan tema Mario Bros di daerah Kebun Jeruk, Jakarta Barat.
Kafe ini bernuansa cerah berwarna warni dengan ornamen layaknya game Mario Bros.
Tak hanya itu, semua pelayan kompak memakai kostum karakter game Mario Bros seperti Mario, Luigi, Putri Peach, hingga Toad.
Di tempat ini kita bisa makan sambil main board game.
Ada lebih dari 500 macam pilihan permainan yang bisa dimainkan bersama teman atau keluarga tanpa biaya tambahan.
Cara menyajikan makanannya pun atraktif.
Ada beberapa makanan yang mengharuskan pengunjung untuk main game terlebih dahulu sebelum makan.
Aduh, aduh, aduh. Ini kayaknya tutup hidung.
Ini dia serunya, sensasinya makan dengan penyajian yang unik dan menghibur seperti ini ya.
Nah, selain itu juga kita juga bisa makan sambil main permainan yang ada di sini. Ini makanannya, Kak. Oke.
Terdapat beragam makanan yang disajikan dengan wadah makan yang menarik.
Seperti spaghetti di dalam tempat yang menyerupai bom dengan asap.
Rasanya pun tak kalah menarik, gurih dengan tekstur lembut.
Ada pula bakpao isi coklat berbentuk jamur yang disajikan di papan permainan game Mario.
Hingga minuman yogurt stroberi di gelas berbentuk jamur.
Makanan dan minuman ini dijual 35 hingga 59 ribu rupiah per porsi.
Buka dari jam 12 siang hingga 10 malam.
Pengunjung di sini datang dari berbagai usia dan kalangan.
Mereka menikmati makanan sambil memainkan game yang ada hingga berfoto bersama karakter Mario Bros.
Banyak mainan ya, edukasi buat anak, udah gitu kan ini movie, jadinya ikut tren lah.
Jadi William mau ke sini itu caranya William lihat TikTok, it's messy kan.
Pengelola kafe.
Mengatakan kafe yang berdiri sejak 2019 ini selalu mengusung tema yang sedang tren dan berganti dalam waktu tertentu.
Seperti tema Mario Bros yang diusung hingga akhir bulan Juni ini karena terinspirasi film The Super Mario Bros. Movie.
Anak-anak liburan sekolah, ada waktu luang dengan keluarga, mereka ke sini.
Karena quantity teamnya lebih baik, lebih bagus digunakan di sini.
Bisa makan, bisa ketawa bareng, ya. Jadi suasana keluarga yang hangat.
Jadi nggak cenderung ke handphone lagi.
Nah, bagi Anda pecinta Harry Potter, kini tidak perlu jauh-jauh ke Inggris untuk bersua dengan tokoh idola.
Ada sebuah tempat di daerah Pluit, Jakarta Utara yang di setiap sudut ditata menyerupai setting yang ada dalam film Harry Potter.
mulai dari peron sembilan ribu tiga ratus empat puluh empat
Diagon Alley, dan Hogwarts yang ikonik. Di sini pengunjung bisa makan sambil bersantai bersama teman-teman.
Sambil menikmati suasana dengan desain arsitektur khas dunia Harry Potter.
Salah satu pengunjung yang merupakan fans Harry Potter.
Mengaku tertarik selain karena desain tempat.
Tapi juga karena bisa berfoto dengan jubah hitam dan tongkat sihir.
Saya penggemar Harry Potter.
Terus saya cari-cari di sosial media.
Ada tempat nih yang bertema Harry Potter, Kak.
Jadi saya coba main ke sini.
Terus saya lihat, nah di sini tuh kayak dunia Harry Potter banget lah.
Pengelola kafe Fauzi mengatakan.
Kafe yang berdiri sejak 2022 ini dibuat karena pemilik yang merupakan pencinta Harry Potter melihat adanya peluang pasar di Indonesia.
Ini udah dinamainnya menunya pakai menu-menu Harry Potter.
Dari misalnya Hufflepuff.
Nama-nama plesetan dari Harry Potter seperti itu, Kak.
Menariknya, kafe ini juga menjual salah satu minuman ikonik di film Harry Potter, yaitu Butterbeer.
Tapi tenang saja, minuman ini halal kok karena tidak mengandung alkohol.
Butterbeer dengan rasa manis dan segar ini terbuat dari campuran root beer, soda, dan krim vanilla homemade.
Dan chicken wings yang dibanderol mulai 75 hingga 150 ribu rupiah per porsi.
Ternyata selain dari suasana atau propertinya, ada juga menunya yang ikonik di film itu. Seperti ini ya.
Menarik juga ya.
Syifa Hanifah, Lastonga Febro, Jakarta.